Menyambut bulan Ramadan, tim gabungan Polres Jember, TNI, Tokoh Agama, dan Satpol PP.
Pemerintah Kabupaten Jember, Jawa Timur.
Senin dini hari menggelar patroli di sejumlah tempat hiburan malam.
Tempat hiburan malam dilarang beroperasi selama bulan suci Ramadan.
Selain tempat karaoke, tim gabungan juga meminta pemilik usaha panti pijat.
Tempat permainan biliar, dan sejumlah kafe untuk segera tutup.
Petugas akan memberikan sanksi, bahkan akan mencabut izin usaha jika pemilik usaha tetap membandel.
Patroli gabungan untuk memantau keberadaan dan aktivitas tempat hiburan selama bulan Ramadan.
Patroli ini diharapkan dapat membuat umat muslim khusyuk dalam menunaikan ibadah puasa Ramadan.
Disepakati bahwa tempat hiburan, karaoke, panti pijat, biliar, dan lain sebagainya itu tutup selama bulan puasa.
Bulan Ramadan terhitung dari mulai malam hari ini semenjak dimulainya sholat tarawih sampai dengan H.
Plus 3 setelah bulan Ramadan.
Maksud dan tujuannya adalah yang disepakati agar tidak mengganggu suasana ibadah bulan Ramadan.